Kemajuan ini ternyata dipicu oleh beban utang yang sangat besar.
Kami jujur aja kilaf dulu ketika ikut mencalonkan Gibran.
Karena kami juga di sisi lain memang mengakui terhadap kemajuan yang dilakukan oleh Pak Jokowi.
Tapi setelah kami lihat lebih dalam, kemajuan ini ternyata dipicu oleh beban utang yang sangat besar.
Utang kita, utang pemerintah itu hampir mencapai 196 miliar US dollar. Hmm.
Ternyata utang swasta dan BUMN itu hampir mencapai 220 miliar US dollar.